Terus cita-cita sebenarnya Melisa tuh apa?
Nah, dulu banget ya.
Kalau nggak salah aku tuh belum kepikiran.
Pengen jadi penyanyi karena belum tahu ada bakatnya.
Jadi aku kepikirannya pingin.
Random banget ya pengen jadi pengacara.
Karena aku tuh sering banget.
Debat gitu loh.
Teman-teman, misalnya teman-teman ngeluarin suatu statement.
Aku nggak setuju, aku tuh bisa mendebatkan.
Itu sampai aku menang.
terus temen temen terus keluarga

Ih, kayaknya kamu cocok deh jadi pengantin.
Akhirnya menemukan nyanyi ini.
Yang justru aku kayaknya ini deh.
Nah, selanjutnya adalah.
Melisa punya warna favorit apa?
Semua idol lovers gitu ya.
Pasti tahu kalau aku sering banget pakai.
sekarang pun juga sama karena tadi putih
Secara tidak sadar gitu ya. Lemari aku ternyata.
Dipenuhi dengan baju warna putih karena menurut aku.
Aku jadi suka warna putih.
Tapi sebenarnya kalau disuruh milih selain putih.
Ada pink juga aku suka.
Pokoknya warna-warna neutral lah.
Pokoknya yang netral-netral aja, tapi kebanyakan putih sih.
Penyanyi favorit Melisa.
Di luar negeri ataupun di dalam negeri.
Banyak banget sebenarnya. Salah satu aja.
Yang paling kamu sukai atau bisa dikatakan. Satu.
Role model kamu dalam bermusik?
Aku tuh sebenarnya nggak pernah ada yang kayak satu terus aku role model banget gitu, sebenarnya nggak ada, karena aku penikmat.
Musik, jadi aku dengerin banyak penyanyi gitu. Tapi kalau disuruh nyebutin satu yang
Di Jakarta nih sekarang juga aku akan nonton pasti. Itu.
Sih Ariana Grande. Kalau misalnya dia ada konser di mana pun, kayaknya aku bakal, selama aku bisa datang ke sana.
Yang ini aku bakal.
Nonton gitu karena keren banget sih gitu. Maksudnya.
Bukannya dia menjadi role model aku ya, karena sebenarnya.

Dia apa? Wah, banyak banget. Satu deh. Satu.
Kayak gimana sih lagunya? Yang lagu terbarunya. I wanna love me the way that you
maksudnya bukan dia menjadi role model
Question. Nah, seberapa penting sih
beda banget ya

wah banyak banget
dikit aja lah
nah seberapa penting sih handphone
menurut melisa dikidipkan sekarang
kita kan gak jauh dari handphone
Anak rusak tadi gitu ya, kayak salah ada.
terlalu milenial tapi penting banget
kayak anak milenial banget

sekarang kita mau ngapain aja tuh
butuh pov bukan cuma untuk
Scrolling TikTok gitu ya.
Bukan cuma sekedar hiburan, tapi.
Ibaratnya kita mau kerja.
Aja sekarang butuh HP gitu. Banyak banget kerjaan.
Yang dihasilkan cuma dari kita pegang HP doang. Yes, benar.
Misalnya sekarang banyak banget orang yang berprofesi.
Sebagai influencer gitu yang.
HP-nya doang itu bisa menghasilkan.
Penghasilan gitu untuk dia. Jadi menurut aku.
Penting banget sih. Penting. Gitu.
Ya ada kalanya harus bisa tetap.
Maintain ya gitu, jangan sampai. Hmm.
Adiktif, kayak HP terus HP.
HP juga nggak sehat juga kan buat mata, buat
Mental dan jiwa raga.
Gitu ya. Bener, bener banget. Karena kebanyakan sosmed juga nggak mungkin sehat.
Gitu, takutnya mentalnya tidak bagus.
karena semua yang kita liat di sosial media pun
Ya sebenarnya.
Bukan yang
Yang terjadi di kehidupan nyata.
Gitu. Ya. Jadi menurut aku penting banget, tapi harus bisa tetap. Penting. Oke.
Bener banget. Oke, susah nggak sih ngebagi
Waktu antara kerjaan dengan
Quality time bersama keluarga, Melisa.
Susah untuk meminta waktunya karena puji Tuhannya aku memiliki keluarga yang sangat suportif ya gitu.
Jadi nggak.
Yang menuntut kayak.
Kamu kok kerja terus tinggalin. Hmm.
Kok dinyatakan terus?

Nggak ada yang kayak gitu gitu. Justru mereka sangat suportif.
kok di surabaya gak di jakarta aja

Jakarta aja gitu. Kalau di Iya.

maksudnya make time gitu
Jadi untuk
harus kan udah gitu

Bukan.
kebiasaan buruk ya
kebiasaan burukku apa ya
orangnya moodyan ya
karena kalo cancer kan terkenal moody

Makan malam bareng, kumpul, ngobrol itu masih ada. Dan harus ada. Masih aman.
Oke, kebiasaan buruk Melisa yang belum
harus mengumpulkan lagi bisa
Orangnya kemudian ya. Mungkin agak Agak.

Ya. Sebenarnya kalau Cancer.
Kan terkenal moody.
di tahun ini
pasti harapan aku
Kayaknya bukan Cancer yang akut banget dalam arti moody-nya tuh yang kayak.
Tiba-tiba ada suatu hal yang bikin aku akhirnya agak gimana gitu, kadang ayo ayo bisa ya gitu. Kayak harus harus mengumpulkan lagi untuk bisa bangkit lagi gitu. Oke. Mungkin.
bisa mewakilkan perasaan orang orang
Aku, Mel. Harapan Meli.
Bisa dalam segi.
Karir, kehidupan itu apa
Tahun ini? Yang pasti.
Semoga single aku bisa.
Dinikmatin, bisa didengar oleh semua masyarakat Indonesia. Semoga lagu itu ntar bisa.
Mewakilkan perasaan orang-orang yang.
Mungkin relate dengan lagu ini ya, Mas, ya. Dan untuk karir yang pastinya aku berharap bisa terus ada di industri musik ini gitu. Karena ya aku sangat-sangat-sangat enjoy gitu di dunia ini gitu. Jadi semoga ke depannya aku bakal terus berkembang gitu, terus menjadi penyanyi yang lebih baik, terus menjadi entertainer yang lebih baik juga.
Terima kasih banyak, Melisa. Makasih.
Terus untuk segala karirnya.
Semoga lancar-lancar terus semuanya. Amin.